Beberapa tahun belakangan ini konsep restoran all you can eat mulai menjamur di setiap daerah di Indonesia.
Dan memberikan solusi bagi kamu yang memang doyan makan banyak.
Sudah bersama saya melalui sambungan Zoom, Sekretaris PHRI DKI Jakarta Prianto.
Ini kalau kita bicara mengenai angka pertumbuhan restoran di Jakarta, data dari BPS di tahun 2020 saja ada 5.000 lebih restoran yang ada di DKI.
Dan salah satunya pasti sebagian adalah bisnis all you can eat.
Lalu bagaimana PHRI melihat bisnis restoran all you can eat yang kini menjamur, Mas?
Ya, sebetulnya PHRI melihat ini sebagai satu hal yang wajar ya.
Karena memang tren dan demand masyarakat adanya sekarang bergeser ke arah yang all you can eat gitu.
Selain itu juga karena memang konsepnya yang menarik.
Atraktif gitu.
Ada partisipasi pembeli. Jadi mungkin ini membuat kemudian bisnis ini jadi lebih mudah berkembang, lebih diterima oleh masyarakat. Gitu.
Ya, kalau kita bicara mengenai virus corona, kemarin COVID-19 sudah hampir 2 tahun mewabah.
Kemudian juga mengakibatkan sejumlah industri, restoran, terutama yang dine in terkena dampaknya.
Lalu bagaimana Anda melihat dengan merebaknya sekarang restoran-restoran all you can eat?
Kemudian juga keramaian kembali normal.
Apakah ini sebuah angin segar buat industri F&B di Indonesia?
Tentu, tentu ini juga sesuatu yang kita harapkan ya.
Bagaimanapun juga perkembangan sekarang dengan mulai terkendalinya COVID ini.
Kita menyambut baik karena tanpa itu kita nggak bisa berusaha dengan tenang gitu.
Yang kemudian juga apa?
Kuliner ini kan membutuhkan pembeli yang selalu berdatangan gitu. Kalau kita ada PPKM kemarin kan kita benar-benar kita nggak bisa.
Bisnis kuliner terutama.
All you can eat pastinya terkena dampaknya ya. Saya
Punya rekan juga yang bisnis kuliner all you can eat, ketika PPKM mereka tidak bisa melakukan.
kalau kalau kita ada ppkm kemaren kan kita bener bener tidak bisa bergerak
Lalu apakah Anda melihat strategi seperti apa nih ke depannya?
Mereka bisa bertahan terutama kalau kita bicara mengenai kasus COVID yang sedikit mulai menanjak lagi.
Mas? Ya, saat ini tentu dengan mulai sedikit meningkatnya COVID ini kita agak hati-hati sedikit.
Artinya kita juga tetap memperhatikan protokol kesehatan, kita juga memperhatikan aturan yang berlaku.
Walaupun kita juga tetap harus optimis untuk menatap masa depan supaya kita bisa memperbaiki ekonomi kita.
Kemudian kalau strateginya seperti apa ini, Mas?
Kalau terkait dengan bisnis all you can eat, mereka sepertinya mulai perang harga ya.
Bahkan rata-rata bisa menawarkan 99 ribu, bisa makan.
Sepuasnya? Apakah PRI juga melakukan pengawasan, pemantauan, sehingga industri all you can eat sendiri tidak jadi sebuah booming dadakan yang kemudian tiba-tiba bisa flop juga?
Semua akan kembali ke pasar.
Trennya akan didominasi oleh demand masyarakat.
Dalam hal ini selama mereka persaingannya masih wajar wajar saja.
Dan saya melihat ada beberapa memang memainkan segmentasi segmentasi.
Sendiri. Nah, segmentasi inilah yang kemudian secara mandiri meregulasi pangsa pasar mereka masing-masing.
Gitu. Ya, akan nanti persaingannya.
Menurut saya masih dalam batas yang wajar. Yang terpenting adalah kualitas dan memperhatikan juga tentang hygiene dan sanitasi.
Kalau Anda katakan tadi regulasi dibuat sendiri, berarti yang menarik adalah ketika sebuah bisnis all you can eat.
Menerapkan regulasi terkait dengan batasan waktu, kemudian juga adanya extra charge ataupun denda ketika makanan tidak habis.
PRI menganggap ini hal yang biasa, Mas?
Sebetulnya apa namanya, regulasi untuk menerapkan charge extra charge terhadap leftover itu sebetulnya adalah untuk mengurangi food waste. Nah,
Kita kan juga berusaha sekarang di era yang sekarang.
Pangsa pasar panganan sulit ya. Artinya kita juga mengedukasi masyarakat juga agar lebih ada.
Agar tidak lapar mata gitu ya. Maka ambil seperlunya, memastikan bahwa apa yang kita ambil itu yang benar-benar bisa kita konsumsi. Gitu.
Ini terakhir nih Mas Pri, kalau PHRI sendiri apakah sudah melakukan terobosan yang bersinergi dengan restoran yang berkonsep all you can eat dalam menghadapi tantangan ke depan?
Apalagi di tahun 2023 akan ada informasi terjadinya resesi ini.
Kemarin kita juga sudah berdialog dengan anggota mengenai potensi resesi yang akan kita hadapi di 2023.
Tetapi namun kita juga tetap mendorong optimisme rekan-rekan di dalam usaha kita sendiri bahwa terlepas bahwa.
Kita nggak usah terlalu takut dengan apa yang akan terjadi ke depan.
Yang penting kita tetap semangat, kita tetap bisa melihat pangsa pasar yang ada dan menggarap pangsa pasar-pangsa pasar yang mungkin belum terkelola dengan baik.
Baik, Mas Prianto, terima kasih untuk perbincangan pada pagi hari ini.
Mas Prianto, Sekretaris PHRI DKI Jakarta, selamat pagi Mas.
Pagi, terima kasih.